Kamu cuma berani bermain-main dengan air dan nasi. Kayak anak kecil yang cacingan.
Apa? Kamu ingin aku bermain dengan cara yang lain?
Mainan macam apa yang kamu ingin lihat? Mainan nyembur darah?
Mau melihat kepala terbang seperti yang di film-film silat?
apa kan minuman botol air putih saja
Itu saja. Perlu yang lainnya? Terima kasih. Melihat ransel yang Akang bawa, kelihatannya Akang bukan dari Cikoneng sini ya?
Ada kecap sama cabai.
Sebentar saya buatkan.
Kenapa begitu kamu istimewakan laki muda itu?
Beberapa kali aku lihat kau mundar-mandir melayani dia. Apa hebatnya dia? Tidak ada hebatnya, kecuali dia.
Tamu di warung ini, itu saja. Aku belum selesai bicara, tahu? Aku mau bikinkan kamu itu kecap dan cabai rawit.
Kamu tidak akan boleh melayani dia sebelum kamu berikan aku dulu bir. Sudah berapa kali?
Aku katakan di warung ini kami tidak menjual bir. Tapi bisa saja kan kamu ambilkan beberapa botol.
Dari warung di sebelah sana.
Kami tidak cuma menjual bir, tapi juga tidak boleh membiarkan orang minumnya di sini.
Siapa yang melarang?
Allah, bapakmu kan sudah lama jadi cacing tanah.
Jadi apa pun dia, itu bukan alasan.
Bagi aku dan ibuku, hukum yang beliau ajarkan tetap kami jalankan.
Selama aku masih mengaku sebagai anaknya.
Biarkan aku ke dapur sekarang.
Hati-hati kalau bicara sama Madin, Ji.
Kamu kan tahu siapa dia.
Apa kamu lupa?
Bagaimana dia ngobrak-abrik warung kita dulu.
Waktu bapakmu melarang dia membawa seperti bir dan mabuk-mabuk di sini.
Kalau kita nerimo, bajingan itu akan makin bertingkah, Mak.
Setiap dia datang makan di sini.
Beberapa orang yang sedang makan satu persatu jadi pergi.
Semua takut sama dia.
Kalau nggak ada orang lelaki.
Kita perempuan ini dianggap sepi sama mereka.
Kita mesti melawan.
Jangan mau diperlakukan semaunya sama dia.
Emangnya di Cikoneng sudah nggak ada hukum?
Loh, kamu kan tahu sendiri.
Apalagi kita.
Kamu bukan orang sini kan?
Pernah kemari sebelumnya.
Pernah mendengar orang yang paling kaya di kampung ini?
Yang bernama Pak Tobari.
Mudah-mudahan kamu juga pernah mendengar namaku.
Orang kepercayaan Pak Togar.
Cabai kecapnya, Kang.
Terima kasih.
makanya pak tobari
orang kepercayaan pak tobari
cabai kecapnya kang
Perempuan.
Apa yang kamu kerjakan di sini?
Kamu akan lama di sini.
Atau sekedar jalan-jalan?
Apa itu perlu saya ceritakan?
Ini adalah bagian dari kewaspadaan kami.
Terhadap pendatang dari luar.
Kalau saya keberatan?
Saudara datang kemari bukan dengan maksud baik.
Ada baiknya saudara cepat-cepat meninggalkan Cikoneng.
Sebelum aku usir dengan cara yang kasar.
Mau melarang orang yang mau berkunjung ke Cikoneng.
Sebagai anak buah Tobar.
Aku punya segala hak.
Aku bisa berbuat apa saja aku mau.
Aku bebas melakukan apa pun.
Aku bisa berbuat apa saja di kampung Cikoneng ini.
Dan tidak seorang pun ada yang berani melarang.
sudah kamu lihat
Kamu cuma berani bermain-main dengan air dan nasi.
Kayak anak kecil yang cacingan.
Kamu ingin aku bermain dengan cara yang lain?
Apa yang kamu ingin lihat?
Mainan nyembur modara.
Mau melihat kepala terbang?
Seperti yang di film-film silat.
Negeri ini, beginilah jadinya. Saya juga bebas.
Selalu ibu meminta.
Agar kamu dilindungi Allah.
Agar Allah mengembalikan.
Yang diharapkan seorang ibu.
Rumah yang kita tinggali dulu.
Rumah yang besar.
Dengan halamannya yang luas.
Peristiwa apa yang membuat Ibu jadi kemari?
Apa yang terjadi?
Dengan harta Bapak yang begitu banyak.
Sewaktu saya tinggalkan dulu.
Yang penting kamu sudah kembali kemari.
Kita sudah bersatu lagi.
Tidak ada yang lebih penting.
Bagi seorang ibu.
Kita bisa berkumpul bersama.
Bagaimana kabar Mang Tobari?
Kabarnya dia sudah menjadi orang.
Yang paling berkuasa di Cikoneng ini.
Apa betul, Bu?
Apa tidak lebih baik ibu dulu?
Mendengarkan cerita tentang petualangan.
yang sudah tujuh tahun
Tidak ada yang menarik.
Cerita seorang anak yang lari dari rumah, Bu.
Hidup yang berpindah-pindah.
Kang Ican tidak sebesar ini.
Waktu meninggalkan rumah dulu.
Sekarang tingginya seperti bapak.
Kamu juga dulu.
Masih kecil, Mi.
Belum secantik seperti sekarang ini.
Mami masih sekolah?
Membuat segala-galanya jadi berubah.
Makan itu singkong diikat.
Di Jakarta pasti kamu jarang ketemu singkong.
Kenapa sekolahnya Mami diberhentikan?
Yang lebih utama.
Makan, belajar urusan rumah tangga.
Buat apa belajar pelajaran?
Yang tidak ada hubungannya dengan dapur.
Kamu masih ingat temanmu sesekolah?
Itu si Dayat.
Dia sekarang sudah punya dua anak.
Si Rosna namanya tuh perempuan.
Ijat sholat dulu, Bu.
Kamu kan letih sehari berjalan, ya.
Muda itu.
kamu berada di rumah
Pribadimu saja.
Tidak ada hubungannya sama sekali dengan urusan kita.
Tidak mau membelikan kamu bir?
Itu kan hak dia.
Apakah kamu mau paksa suruh dia menghalalkan minuman?
Yang dianggap haram. Itu tidak saya pikirkan, Kang. Yang saya tersinggung kan sikap anak muda yang sok jagoan itu. So jagoan bagaimana? Apa dia menentang kamu berkelahi? Hah? Dia kurang ajar sama kamu? Jelas, dia kurang ajar. Kan pantas kalau saya tanya, ada keperluan apa ke Cikoneng, buat berapa lama?
Dia malah balik tanya.
Apa perlu saya ceritakan pada Akang?
Saya bilang bahwa ini bagian dari kewaspadaan kami terhadap pendatang dari luar.
Jelas, saya usir dia.
Agar secepatnya meninggalkan Cikoneng.
Sebagai anak buah Kang Tobari.
Saya punya hak untuk menjaga keamanan di desa ini.
Jadi anak muda itu sudah meninggalkan desa Cikoneng sekarang?
Aku tidak tahu lebih lanjut.
Soalnya aku tidak punya waktu nunggu sampai dia selesai makan.
Kamu tahu nama orang itu?
Dia tidak bilang, Bos.
Dan saya tidak sempat menanyakannya.
Aku pikir itu urusan kecil.
Yang penting sekarang.
Kamu datangi penggilingan padi Pak Dali.
Tanyakan pada dia.
Apa tidak sebaiknya dia jual saja pemilihan padinya pada kita?
Kalau dia tidak sanggup bayar pinjamannya.
Kalau dia menolak, Bos?
Jangan suka bicara pakai kalau ini kalau itu.
Tanyai dulu, dia mau jual atau tidak.
Berangkat sekarang juga. Sebelum dia pergi.